Menjelang Asian Games 2018, pembangunan Light Rapid Transit atau LRT Jakarta dari Kelapa Gading hingga Velodrome hampir rampung.
Area pengerjaan stasiun LRT di depan pusat perbelanjaan Kelapa Gading sedang dikebut agar bisa beroperasi saat Asian Games 2018.
Pekerjaan utama yang saat ini dikerjakan adalah proses tahap akhir yang sesuai dengan skema pembangunan.
Adapun depo utama masih dalam tahap pengerjaan sehingga tidak bisa beroperasi saat Asian Games mendatang.
Namun ada depo sementara yang akan digunakan saat LRT mulai beroperasi 18 Agustus mendatang.
Untuk di Asian Games kami sudah melakukan studi, Pak, bahwa kita akan melakukan minimum operasional.
Di minimum operasional itu ditargetkan di 18 Agustus.
Untuk di depo saat ini memang belum selesai karena di situ ada konsep TOD, Pak.
Konsep TOD ini memerlukan pemikiran dan pekerjaan yang lebih matang sehingga untuk di Asian Games deponya belum bisa digunakan, Pak.
Namun kami telah melakukan percepatan, yaitu kami membuat mini depo, Pak.
Mini depo bisa dilihat di.
Depan Mall Kelapa Gading. Ini untuk perawatan light maintenance atau perawatan ringan dan stabling kereta bisa dilakukan di.